Kamu pasti sudah tahu kalau sepanjang Jalan Riau alias Jalan RE Martadinata.
Banyak factory outlet atau distro yang menjual barang-barang bagus.
Kalau kamu nggak punya uang, kamu bisa ke pasar Gedebage atau Tegalega.
Saya ke sana sekarang.
Saya terpengaruh Jamal.
banyak barang barang bagus
Kau sendirian, Kang Pipit mana?
Saudara siapa aja, saudara saya banyak.
Anda ada keperluan apa?
Pipit ada keperluan apa?
Sama teman saya Depi.
Itu urusan saya sama Devi.
Maaf, saya nggak ada urusan sama Anda.
Gobang sama Bubun pasti mengira saya sudah sadar.

Dengan Pak Murad.
Kami dari Polsek Sumur Bandung menyampaikan bahwa rekan saudara yang bernama Firman Sapitra sekarang ada di kantor kami.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Ditahan polisi.
Kenapa nggak kuliah?
Nggak ada uang.
Kenapa nggak kerja?
Saya bisa aja ajak kamu kerja, tapi kayaknya kamu gak bakal mau.
Kerja yang bikin malu kalau orang lain tahu.
Kita belum kenalan.
Tugas sudah kamu selesaikan dengan baik.
Kamu boleh istirahat dulu, jalan-jalan, belanja-belanja.
Kalau kamu punya uang, kamu pasti sudah tahu.
Kalau sepanjang Jalan Riau alias Jalan RE Martadinata.
Banyak factory outlet atau distro yang menjual barang-barang bagus.
Kalau kamu nggak punya uang, kamu bisa ke pasar Gedebage atau Tegalega.
Saya ke sana sekarang.
Sempat sekolah di SMA.
Waktu sekolah di kelas 1.
Kamu nomor berapa?
Yang pertama siapa?
Terus yang keempat kamu.
Saya nggak tahu, Pak.
Terus jangan panggil bapak.
Panggil aja Aa.
Kenapa saya sama Foni manggilnya bos, tapi dia AA?
Itu keistimewaan yang saya berikan ke dia.
Kamu jangan iri.
Karena sesungguhnya iri itu adalah penyakit hati.
Saya ulangi kembali pertanyaannya.
Saya nggak tahu.
Ya sudah kalau begitu.
Buat apa kita ngebahas kabar Abdul, Ahmad, dan Aisyah karena saya juga tidak kenal mereka.
Poni, mana formulir pendaftaran yang harus dia isi?
Jangan lupa untuk melampirkan pas foto berwarna dengan pose bebas dan sambil tersenyum.
Kamu adalah korban.
Poni tugasnya beraksi.
Sedangkan Jesse bertugas mengawasi dan melindungi.
Apabila situasi sudah kondusif.
Maka Jesse akan memberikan isyarat atau kode berupa gerakan yang sudah disepakati sebelumnya.
Misalnya dengan cara menggosokkan hidung.
Setelah menangkap isyarat atau kode, maka Foni akan langsung beraksi.
Bagaimana? Kamu sudah paham?
Sekarang saatnya PKL.
Praktek kerja lapangan.
Saya nggak berani kalau sama polisi.
Kalau saya bukan nggak berani, takut salah ngomong.
Gimana kalau kita minta bantuan Kang Mus?
Ujang mau dibuatin kopi juga?

Thank you.
hati hati di jalan